Inilah jalan setapak atau biasa disebut jalan tikus.
Yang sering dilalui warga kedua negara, Republik Indonesia dan Papua Nugini.
Jalan ini melewati samping pos perbatasan yang langsung tembus di wilayah Vanimo, Papua Nugini.
Jalan setapak Skowutung inilah yang sempat dilalui Gubernur Papua.
Lukas Enembe bersama seorang pengusaha dan kerabatnya pada 31 Maret lalu.
Jalan ini memang menjadi alternatif bagi warga kedua negara.
Menurut seorang warga Papua Nugini, Ataveri,
Jalan ini telah dibuka dan diperbaiki sejak Maret 2020 lalu.
Saat perbatasan ditutup akibat pandemi COVID-19.
Akhirnya, warga harus melintas batas negara dengan memanfaatkan jalan setapak.
Jalur ini sering dilalui warga Papua Nugini yang hendak membeli bahan pokok ke Wutung Jayapura.
Warga tidak perlu membawa dokumen atau surat izin untuk bisa melintasi kawasan ini.
Karena memang tanpa penjagaan.
Tak heran, jalan ini dimanfaatkan ojek untuk melayani warga yang ingin melintasi perbatasan.
Tarifnya untuk sekali pengantaran selama 10 menit adalah 2 kina atau Rp7.000.
Jalan setapak ya, Bapak?
Bapak mungkin bisa menceritakan jalan ini ada sejak kapan?
Sudah dari sejak corona itu sudah.
Lebih dekat mana, Pak?
Ya, ini jalan ini yang lebih dekat. Lebih dekat.
Ya.
Berarti tanpa surat-surat Bapak ya?
Maksudnya kalau kita lewat sebelah sini tanpa surat-surat.
Kalau ke sebelah, berapa lama sampai di Vanimo?
Hanya setengah jam saja.
setengah jam saja
Setengah jam sudah.
Jalur setapak ini menjadi pembicaraan setelah Gubernur Papua,
Lukas Enembe memanfaatkan jalur ini menuju Vanimo, Papua Nugini untuk berobat.
Belakangan, Lukas NMB dideportasi oleh pemerintah Papua Nugini.